Air dalam kehidupan adalah kebutuhan pokok yang tidak tergantikan oleh zat lain.
Air sebagai sumber kehidupan dasar makhluk hidup.
Di mana ada air, di situlah ada harapan kehidupan.
Di negara-negara berkembang termasuk Indonesia,
Pencemaran badan air sebagian besar bersumber dari
Pencemaran tersebut disebabkan oleh kesadaran masyarakat.
Untuk hidup bersih dan sehat masih relatif rendah.
Air limbah domestik adalah air limbah yang berasal dari usaha.
Atau kegiatan permukiman, rumah makan, perkantoran,
Perniagaan, apartemen, dan asrama.
Sebagian besar masyarakat masih membuang air limbah domestik.
Dari kegiatan mandi, cuci, dan kakus begitu saja.
Ke dalam drainase atau saluran.
Air atau ke badan air.
Direktorat Jenderal Cipta Karya Kementerian Pekerjaan Umum.
Dan Perumahan Rakyat melalui Direktorat Pengembangan Penyehatan.
Lingkungan permukiman bersinergi dengan pemangku kepentingan lainnya.
Berupaya mengurangi pencemaran badan air.
Melalui penyelenggaraan sistem pengelolaan air limbah domestik.
Kota Medan merupakan salah satu dari 13 kota di Indonesia.
Yang telah menerapkan sistem pengelolaan air limbah domestik.
Terpusat skala perkotaan.
Ipal Cemara. Kota Medan saat ini telah melayani 8.000 rumah tangga.
Ke depan akan ditingkatkan untuk dapat melayani 30.000 rumah tangga.
Sistem pengelolaan air limbah domestik terpusat.
Meliputi komponen 1. Pelayanan.
Meliputi pipa tinja dan non-tinja.
Bak penangkap lemak, pipa persil,
Bak kontrol dan lubang inspeksi.
Pengumpulan meliputi pipa retikulasi,
Atau pipa lateral atau pipa servis.
pipa induk, prasarana dan sarana pendukung lainnya.
Pengelolaan terpusat.
Yang dapat berupa IPAL skala perkotaan.
Cakupan pelayanan lebih dari 20.000 jiwa.
Atau IPAL skala permukiman.
IPAL merupakan bangunan air yang berfungsi untuk mengolah air limbah domestik.
Sehingga dapat secara aman dibuang ke lingkungan.
Sesuai dengan baku mutu yang telah ditetapkan.
Atau bahkan dimanfaatkan untuk aktivitas lainnya.
Dalam rangka untuk keberlanjutan suatu sistem pengelolaan air limbah domestik.
Sebaiknya mempunyai institusi pengelola.
Seperti di Kota Medan misalnya, dikelola oleh PDAM Tirtanadi.
Di mana selain mengelola air minum,
PDM Tirtanadi juga mengelola.

pengelola air limba
Sistem pengelolaan air limbah domestik.
Pemerintah pusat membangun prasarananya.
Menjadi bagian tugas dari pemerintah daerah.
Untuk menyiapkan institusi pengelola dalam rangka untuk keberlanjutannya.
Kami berharap dalam hal ini PDAM Tirtanadi
Mewakili Provinsi Sumatera Utara.
Berharap besar bahwa program-program ini.
Program pemerintah mulai dari Kementerian PUPR.
Provinsi dan kemudian bisa memberikan manfaat.
Yang sangat baik pada masyarakat dalam hal sanitasi.
Sehingga bisa menurunkan angka-angka kesehatan.
Yang sudah menjadi program pemerintah.
Limbah di rumah saya dibuang melalui pipa.
Sehingga rumah dan lingkungan sekitar saya menjadi bersih.
Masalah limbah tidak ada masalah.
Dan harapannya Pemda segera mengelola apa yang sudah kita kerjakan ini.
Karena pekerjaan ini nantinya akan dimanfaatkan oleh masyarakat.
Dan mudah-mudahan kita terhindar dari permasalahan kumuh yang ada di Kota Medan.
Keberhasilan pembangunan sistem pengolahan air limbah domestik.
Tidak hanya tergantung oleh pemerintah semata.
Tapi juga tergantung kepada masyarakat.
Dalam hal ini.
Diharapkan adanya perilaku hidup bersih dan sehat dari masyarakat.
Sehingga nantinya diharapkan mereka bisa menyambung kepada sambungan rumah.
Atau terlayani kepada layanan lumpur tinja terjadwal.
Sehingga diharapkan terciptanya masyarakat yang sehat dan lingkungan yang baik.